Penjagaan di KPU Pusat mulai diperketat.
Sejumlah aparat kepolisian sudah berjaga terkait rencana demo massa di bawah komando Kiflan Zain.
Kawat berduri dipasang di luar gedung KPU Pusat dan aparat kepolisian berjaga di sekitar gedung KPU Pusat.
Pengunjung yang masuk ke gedung KPU juga diperiksa secara seksama dan sejumlah pintu metal detektor terpasang di akses pintu menuju gedung KPU.
Berdasarkan informasi, demo baru akan dimulai pukul 13.00 waktu Indonesia Barat.
Sebanyak 11.000 personel keamanan dikerahkan untuk menjaga gedung KPU dan Bawaslu serta lapangan Banteng, Jakarta Pusat yang menjadi titik-titik kumpul massa.
Sementara itu, Ketua KPU Arief Budiman mengatakan masih menunggu tuntutan yang akan dibawa oleh massa yang akan menggelar aksi di KPU hari ini.
Coba tunjukkan sama saya apa yang belum saya buka.
Apa yang belum saya buka sampai hari ini tentang tahapan pemilu kita?
You mau tahu apa?
Coba tunjukkan sama saya, kau ingin tahu apa, dan itu belum saya sampaikan kepada publik.
Pengen tahu apa coba?
Pengen tahu server, saya kasih tahu servernya.
Pengen tahu operatornya, saya kasih tahu operatornya.
Pengen tahu situng itu seperti apa.
Disclaimernya seperti apa saya kasih tahu semuanya.
Apa coba yang belum saya beritahukan?
Nanti kita lihat, jangan-jangan kalau demonya nggak jadi gimana.
Sementara itu pengamanan kantor Bawaslu di Jalan Tamrin, Jakarta Pusat semakin diperketat.
Ratusan aparat kepolisian sudah berjaga untuk mengantisipasi aksi demo yang rencananya akan dilakukan hari ini.
Setidaknya ada sekitar 300 personel polisi yang berjaga di kawasan kantor Bawaslu.
Selain kantor Bawaslu, personel polisi juga disebar ke sejumlah titik di kawasan Tamrin hingga Bundaran Hotel Indonesia.
Meski begitu, belum ada rencana penutupan atau pengalihan arus lalu lintas.
Jumlah massa pendemo sendiri diperkirakan sekitar 1.000 orang.